Puluhan warga Desa Kalongliud, Kecamatan Nanggung, Kabupaten Bogor, Jawa Barat,
Berebut pasokan air bersih yang disalurkan BPBD Kamis pagi.
Kecamatan Nanggung merupakan salah satu dari belasan kecamatan di Kabupaten Bogor yang dilanda kekeringan.
Wilayah yang mengalami kekeringan bahkan di antaranya merupakan daerah resapan air.
Udah 1 bulan lebih.
Terus air dari mana selain dari?
Palingan kita ambil dari Cikaniki.
Iya. Saliki. Saliki kan surut juga.
Iya, tapi sekarang kan alhamdulillahnya nggak ada limbah ya sementara.
Biasanya kalau pembuangan limbah tuh sering keruh airnya.
Ikan juga udah 3 kali keracunan.
Pendistribusian saat ini kita di beberapa kecamatan.
Dari mulai Kecamatan Jasinga, Tenjo, Nanggung, Cisarua, Rancabungur.
Dan beberapa desa yang masih masuk daftar list permohonan permintaan bantuan air minum.
Penyaluran air bersih juga dilakukan di Ponorogo, Jawa Timur.
Sejak pagi, warga sudah mengantri dengan membawa jerigen, ember, atau barang lainnya.
Yang bisa digunakan untuk menampung air bersih.
Menurut warga, krisis air bersih sudah terjadi lebih dari satu bulan.
Warga terpaksa menggunakan air sungai yang kotor untuk kebutuhan mandi dan mencuci.
Sedangkan untuk masak dan minum, warga harus membeli air isi ulang.
Salurane nggih keng lepen mriku.
Kalau lapene mati nggih tumbas toya damel masak. Terus akhirnya ini beli berapa 1 kilo? Satu aqua 7.000. 7.000. Itu untuk minum.
Sama masak? Iya. Kalau mandi ambil dari sungai? Mandi di sungai, ya campur air kotor-kotoran sapi, ya kalau sembarang.

Krisis air bersih dialami warga di tiga kecamatan.
Yakni Kecamatan Balong, Kecamatan Pulung, dan Kecamatan Slahung.
Selain menyalurkan 20 tangki air bersih,
Polres Ponorogo juga membuat sumur untuk mengantisipasi krisis air.
Tim Liputan CNN Indonesia.